Selasa malam, sebanyak 500 jiwa dari 153 kepala keluarga yang rumahnya terbakar di kawasan padat penduduk Jembatan Besi Tambora, Jakarta Barat.
Sudah ditampung di tiga lokasi yang sudah ditetapkan oleh petugas Kecamatan Tambora.
Lokasi tersebut adalah kantor Kelurahan Jembatan Besi, rumah dinas Lurah Jembatan Besi, dan sebuah musola yang tidak jauh dari lokasi kebakaran.
Ratusan warga yang kehilangan tempat tinggalnya ini harus rela tidur berdesak-desakan di tempat pengungsian.
Selain masih membutuhkan bantuan dari pemerintah seperti makanan dan pakaian yang layak,
Mereka mengaku takut terpapar virus corona karena tinggal bersama tanpa ada jarak aman.
COVID-19 Kecamatan Tambora mengaku telah melakukan sosialisasi.
susu kita mau suatu suatu suatu tapi begitu ada api sudah terjadi suatu suatu suatu

Listrik, di mana 3 RT dari 2 RW yang berbeda sudah menjadi korban dari kebakaran.
bersama puskes kecamatan tambora terkait physical distancing
kami juga pelan pelan mengatur bagaimana cara tidur jarak daripada para pengungsi serta tetap menggunakan masker

Dan untuk barang-barang ada dari Tagana, teman-teman masyarakat sekitar pun ada, dan juga dari komunitas-komunitas tertentu ada. Bahkan dari Karang Taruna, dari wilayah-wilayah lain pun datang silaturahmi ke sini dan memberikan bantuan.
Bantuannya baik mie, minuman, sembako, dan lain-lain gitu, Pak. Nah, terkait dengan memang adanya pandemi dari COVID-19 ini, tentunya pengungsian ini ramai ditempatkan oleh
Pengungsi-pengungsi dan kabarnya memang mereka khawatir terpapar.
Terpapar virus corona dan apa persiapan yang sudah dilakukan pihak dari Karang Taruna.
Atau mungkin lurah dari Jembatan Besi ini? Yang pertama.
Dari pemerintah sendiri telah menerapkan PSBB. Nah, yang kedua karena adanya musibah sih ya, jadi penerapan itu ya jadi masih menghiraukan lah dari masyarakatnya.
PSBB tetap berlaku dari kelurahan sini, tetapi dari masyarakat sendiri karena juga musibah kan, ada masyarakat yang minta makan.
Segala macam itu pun kita atur dari teman-teman Karang Taruna.
Tetap menjaga-jaga jarak dan terutama kita selalu memberikan contoh serta.
Apa namanya, memberikan bahwasanya oh, yang mau datang itu harus benar-benar pakai masker dan lain-lain begitu. Baik, terima kasih Dimas Rena atas informasinya. Memang Lady dan juga Yuda, kebakaran yang terjadi
Di Kelurahan Jembatan Besi, Kecamatan Tambora, Jakarta.
Barat ini memang terjadi pada Senin pagi, tepatnya setelah sahur dilaksanakan, memang sudah ada 400 sekian jiwa yang mengungsi di empat lokasi yang telah
Disebutkan oleh Ketua Karang Taruna atau juru bicara dari posko utama di
Kelurahan Jembatan Besi ini, Lady dan juga Yuda. Baik, Iqbal Kiarso, terima kasih.
Untuk laporan langsung Anda di kawasan Tambora, Jakarta Barat. Selamat bertugas kembali.